Kalau menurut saya itu akan lebih bagus ya.
Persib tidak mungkin.
Itulah juara ya.
Kalau udah ada itu tiga udah ya.
Diki Kambuaya.
Optimis dengan kekuatan sekarang?
Insya Allah akan lebih baik.
Dan akan lebih maju lagi.